Tim Resmob Polda Metro Jaya pada Selasa kemarin berhasil menangkap pelaku pembunuhan Abdullah Fitri Setiawan alias Dufi.
Yang ditemukan tewas di dalam drum di daerah Klapunanggal, Kabupaten Bogor beberapa waktu lalu.
Dikutip dari detik.com, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idham Azis membenarkan penangkapan terhadap pelaku yang berinisial MN.
Pelaku ditangkap pihak kepolisian di kawasan Bantar Gebang, Bekasi.
Pelaku kemudian dibawa ke Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara itu, setelah mendapatkan informasi tim Resmob Polda Metro Jaya telah menangkap pelaku pembunuhan.
Keluarga bersama dengan istri korban mendatangi kantor Resmob Metro Jaya untuk melengkapi berkas acara pemeriksaan Selasa malam.
Dalam keterangan terhadap penyidik, keluarga mengaku ditanya soal kedekatan pelaku terhadap korban.
Karena polisi menemukan ponsel, identitas, dan ATM milik korban yang dibawa oleh pelaku berinisial MN.
Menurut keluarga korban, pihaknya tidak memiliki kedekatan apa pun karena tidak mengenal pelaku.
Kami tadi diberikan berita acara, dikasih foto pada saat di berita acara, tapi kami tidak mengenal siapa pelakunya.
Kami juga hanya dikasih inisial, tidak dikasih tahu siapa namanya.
Ini inisialnya ini, tapi kita tidak tahu siapa.